Pelatnas senam untuk SEA Games 2021 digelar terpisah di Jakarta dan Jawa Timur.
Untuk pelatnas di Jakarta diikuti oleh dua orang atlet putri yaitu Rifda Irfana Lutfi dan Amira Rahmajani.
Pada latihan Rabu pagi, keduanya melatih kembali gerakan-gerakan yang akan dipertandingkan pada SEA Games ke-31 nanti.
Ia berlatih sembari menjalani proses pemulihan cedera.
Peraih satu medali emas dan tiga medali perak pada SEA Games 2019 di Manila ini hanya bisa berharap dirinya dapat tampil maksimal di SEA Games 2021 nanti.
Tentunya ada beban karena kan orang pasti berharap kemarin Rifda bisa dapat satu emas, tiga perak.
Harusnya SEA Games kali ini.
Yang emasnya diganti perak diganti emas gitu.
Cuman kan Rifda ya sekali lagi kondisi Rifda seperti ini, Rifda juga nggak mau membebani pikiran Rifda.
Kita juga harus fokus tidak hanya latihan tapi recovery juga.
Jadi ya Rifda jalanin aja, dan karena emang sudah tanggung jawabnya dari Kemenpora sudah mempercayai Rifda, ya Rifda jalani sesuai tanggung jawab sebagai atlet untuk bertanding di SEA Games.
11-12 dengan Rifda, Amira yang baru akan tampil pertama kali di SEA Games ini juga sedang mengalami cedera.
Soalnya lagi cedera ankle, cuman saya akan usahakan untuk melakukan yang terbaik nanti.
Selain didera badai cedera,
Senam Eva Novalina Butar-Butar mengeluhkan persiapan pelatnas senam menuju SEA Games di Hanoi nanti yang minim uji coba.
Untuk agenda uji coba bukan kurang, kami nggak ada.
Gitu, makanya kalau melihat secara gerakan yang Rifda punya itu realistis.
Masalahnya adalah pada saat tampil.
Nah, itu kan membutuhkan tryout-tryout ya, uji coba yang selama ini itu tadi Rifda selama ini kalau menghadapi suatu event, multi event seperti.
SEA Games, Asian Games itu tidak kurang dari 3-4 kali kompetisi.
Nah, sekarang tidak ada kompetisi sama sekali gitu.
Jadi ya karena disampaikan juga ya dengan persiapan apa adanya disampaikannya seperti itu, ya sudah kita maksimalkan dengan apa yang ada, ya kita maksimalkan dengan apa yang ada.
Eva sendiri mengatakan, SEA Games bukan merupakan sasaran utama, akan tetapi sebuah batu loncatan untuk lolos kualifikasi Olimpiade.